Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf Kamis pagi meninjau langsung jalan nasional yang rusak parah di kawasan Pantura Gresik.
Dalam sidak itu, Wagub meminta Balai Besar Pelaksana Jalan Nasional segera melakukan perbaikan tanpa harus menunggu pemenang tender.
Wakil Gubernur Jawa Timur Syaifullah Yusuf datang bersama Bupati Sambari Halim Radianto Kamis pagi di lokasi Desa Betoyo, Kecamatan Manyar, Gresik.
Mereka marah saat menemui Ahmad Subeki, Kabid Pembangunan BBPJN 8 Surabaya.
BBPJN dinilai lamban dan tidak segera memperbaiki Jalan Nasional Gresik.
Menurut Gus Ipul, kerusakan jalur Pantura Manyar Gresik saat ini mencapai 15 km.
Namun, paling parah sekitar 4 hingga 5 km di sepanjang Jalan Raya Desa Betoyo hingga Sembayat Manyar.
Bahkan jalur Pantura Gresik kini menjadi perbincangan luas dan viral di media sosial dengan julukan Wisata Ceglongan Sewu.
Selain menuding
BPJN lamban, Gus Ipul juga kecewa dengan proyek pipa gas nasional PGN.
Menurutnya, kerusakan jalur Pantura Gresik Daendels juga akibat proyek galian pipa gas milik PGN.
Sementara itu Ahmad Subeki mengaku hanya bisa melakukan tambal sulam jalan yang berlubang.
Dia juga tidak bisa menjamin kapan jalur Pantura Gresik akan benar-benar kembali normal.
Kemudian sebetulnya kebutuhan kita juga sih.
Masa dari kita sebagai aparat pemerintah juga tidak mengikuti.
Cuma mungkin dalam pelaksanaan penanganan ini masih kurang lah.
Jalur Pantura perlu penanganan cepat dan segera.
karena kerusakan terjadi
Tersebut mengakibatkan kerugian setiap harinya mencapai 7 miliar rupiah, mengganggu pekerja dan pengguna jalan.